Gelap banget nih ruangan.
Mel.
Abdi teh grogi pisan.
Kalau ngangkat dari cekeket.
Tapi bukan grogi ser-seran ini mah ya.
Sedunia, sejagat raya.
Ratu Endorse sang primadona. Ternyata Kang Ewok.
Neng Cathy kayak gitu sih tadi?
Tahu nggak, Kang?
Si Obe udah Neng Keti teh peluk-peluk.
Tahu nggak mana bau keteknya.
Sepet pisan tau nggak nyaan.
Nggak taunya bener kan nyaan.
Kan bukan Akang Ewok.
Tega deh ini, bener-bener tega banget.
Hancur tau gak hati Neng Keti?
Padahal Neng Cathy tuh sudah bener-bener.
Jatuh hati sama Akang Ewok, tahu nggak?
Ya udah mendingan hancur-hancur.
Mendingan Neng Keti udah gak usah ada di dunia ini aja deh.
Akang Abahnya lagi nggak ada.
Ini teh saha?
Emang sih dulu pernah.
Trio odong-odong terima telepon saya.
Tapi ini teh saha?
Ceketi.
Ya, calon.
Istrinya.
Masuk diri teh.
Mau bicara sama Akang Ewok.
Aya henteu di ditu?
Rek speaking urang teh.
Hah? Ke WC?
Eta Akang Ewok mesti kena virus bakteri perut.
Naon sih, ada apa sebenarnya?
Aduh, gawat ini mah jangan sampai.
Sering-seringan ya mah.
Bisa ketahuan sama si Ceket.
Itu Akang Ewok suaranya.
Iya, urang nyaho sia.
Udah matiin aja lah teh.
Udah hacim ke toilet, ditutup deui.
Aduh, tarik nafas. Kenapa sih saya jadi bohong?
Kita berdua jadi dosa.
Atau tidak apa-apa, Teh Manis.
Kalau bohongin cekeket mah.
Daripada saya bohong yang lain ya teh.
Daripada saya ditempel terus.
Atau gimana saya teh hareeng pisan teh ditempel sama dia mah teh.
Saya juga nggak tahu perasaannya Kang Abah sama Ceketi kayak gimana.
Ya, tapi perasaan saya yang jelas mah.
Hanya ke teh manis seorang.
Sumpah ini mah ya.
Kalau teteh yang nyosor, saya mah ikhlas.
Pokoknya saya nggak mau lagi ya.
Lain kali nggak usah diangkat. Iya.
iya gak akan diangkat
Sok didiemin lama-lama juga dipecahin ini loh.
Kalau dia nelfon juga.
Sayang.
Terima kasih ya.
Udah nganterin tante pergi.
Nganterin tante pulang.
Yaudah kalau gitu.
Kinar, kamu gak mau mampir dulu ke rumah?
Isi rumahnya ini.
Kangen sih, Tante.
Cuma lain kali aja deh.
Ya udah deh, gak apa-apa.
Lagian ini juga udah malam kok.
Gak usah pakai buru buru.
Gak usah pake cepet cepet nyampe ya.
Yang penting selamat.
Gitu. Yang penting aman.
Makan banyak lagi kan.
Makasih ya. Ya udah, pulang dulu ya.
Lain kali jangan Kinar doang yang makan.
Motor dikasih makan biar gedean.
Uang baju aja belum dikirim, Tante.
Apalagi uang buat beli motor baru.
Makanya di sini aja tinggalnya, Nak.
Insya Allah, Tante.
masa kira kira udah
Ya Allah, lindungilah keponakanku Kinar ya Allah.
Walau dia bukan darah dagingku.
Tapi aku benar-benar menyayangi Kinar.
Seperti anakku sendiri.
Aku mohon ya Allah.
Berikanlah Kinar selalu keselamatan.
Dan kebahagiaan dalam hidupnya.
Elah, udah muter-muter rumah sakit.
Kagak ketemu juga.
Tahu kamarnya cacing kremes gak?
Salah juga nanyanya.
Iya, tahu nggak kamarnya nomor berapa?
Pastinya nggak tahu karena nggak tahu nama lengkapnya ya.
Makasih deh Mbak, silahkan.
Salah juga nanya.
Aduh, aing mah Meli.
Ah, elah dimatiin.
Begini kelakuannya kalau begaul sama supir angkot.
Kelakuannya persis banget kenek.
Ke mana nih hilang arah begini?
Elah, Meli, aing mah.
Oh, waduh, itu mama.
Persis Meli tuh.
Aduh, itu mama. Kenapa sih pakai ketahuan?
Harus kabur nih.
Udah deh mama, nelfonnya nanti aja ya.
Di mana pintu?
Bapak, misi Pak, maaf.
Saya kan mau keluar lewat jalan belakang nih, Pak.
Pintu belakang. Ke arah mana ya, Pak, pintu belakangnya?
Wah, tidak ada jalan belakang, Mon.
Semua yang keluar masuk di rumah sakit ini harus melalui lobi.
Ya harus melalui lobi, pintu depan.
Kalau kayak gini.
Gue bisa ketahuan nyokap.
Duh, ke mana dong gue?
Ini ruangan apaan?
Horor juga di sini.
Keluar aja deh.
Ngumpet dulu di sini gak apa-apa deh.
Oh, ada ini.
Gelap banget nih ruangan.
Hah, ke mana sih tuh anak?
Ah!
terima kasih malah
Bang, jangan bangun, Bang. Ya Allah.
Bye bye.
denganupang video tnsado